Ruangan di kompleks perkantoran pemerintah kota Surabaya tak lagi memakai pendingin ruangan.
Hal ini dilakukan agar sirkulasi udara di dalamnya bagus sekaligus untuk mencegah penularan COVID-19.
Ruangan kantor yang tidak memakai pendingin ruangan menyediakan kipas angin.
Pintu dan jendela pun dibuka untuk sirkulasi udara.
Kebijakan ini sudah berjalan sekitar 3 minggu, termasuk kantor kecamatan serta kelurahan di lingkungan Pemkot Surabaya.
Juga menerapkannya. Kebijakan ini merujuk pernyataan Organisasi Kesehatan Dunia WHO bahwa penularan virus corona baru bisa melalui udara.